Hari terakhir liburan panjang Idul Fitri membawa berkah tersendiri.
Bagi sejumlah penyedia jasa taksi laut di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Ratusan warga yang ingin bersilaturahmi ke rumah sanak saudara.
Yang berada di daerah kepulauan memanfaatkan perahu nelayan.
Sebagai moda transportasi utama yang oleh warga setempat dikenal dengan nama taksi.
Dermaga tradisional Desa Tonyaman, Kecamatan Binuang, Polewali Mandar, Beberapa didapat dibagi dua.
Ramai warga Minggu siang.
Pasca Hari Raya Idul Fitri, banyak warga yang berdatangan di dermaga.
Dengan tujuan menuju salah satu pulau di kawasan tersebut.
Selain untuk bersilaturahmi di rumah sanak keluarga, juga untuk berwisata.
Kondisi ini membawa berkah tersendiri bagi sejumlah penyedia jasa penyeberangan perahu tradisional.
Di daerah ini yang oleh warga setempat dikenal dengan nama taksi.
Setelah Hari Raya Idul Fitri, pendapatan para penyedia jasa perahu penyeberangan di daerah ini
Mengalami peningkatan yang
Cukup signifikan.
Jika di hari biasa, dalam sehari mampu membawa penumpang sebanyak 2 hingga 3 kali menuju pulau.
Untuk sekali menyeberang pulang balik menuju pulau,
Setiap perahu berkapasitas 15 penumpang disewa seharga Rp170.000. Banyak ya? Iya, banyak. Berapa kali lipat?
Jadi biasa Pak kalau ini kendaraannya orang yang bermalam bagaimana?
Dijaga sampai siang. Kita biasa ke pulau, Pak, mengantar?
Ya, sampai sore lah.
Ya, sampai sore itu berapa kali bolak-balik?
Oh, banyak kali, Pak.
Kalau sebelum Lebaran.
Kalau setelah Lebaran bagaimana?
Jamin dia kalau Lebaran, Pak.
Lebih banyak lagi ya.
Lebih banyak Lebaran, Pak.
Lebih banyak ya.
untuk memberikan kembang
Kenyamanan buat penumpang yang menggunakan kendaraan pribadi.
Para penyedia jasa perahu juga memberikan pelayanan khusus.
Yakni menjaga kendaraan hingga pemiliknya kembali.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.